Tambah 2 hari lagi, bintang 5 jadinya nih.
Berhubung Jumat jadi bintang 3, tapi tak apalah, tak masalah. Yang paling penting bukan tempatnya.
Sticknya mana, Bang? Katanya mau makan steak. Itu.
Keluar lo. Nih hadapin gua nih. Jagoan dari
Bojong kenyot. Nih, Dracula, kalau tahu di Garut bisa lo. Nah,
Gua juga copet. Merangkap rajanya copet.
Gue tuh. Akhirnya selamat gue. Terima kasih.
Kita
i'm back baby
Yeah.
I'm back, baby.
Gini Mas, tadi saya lihat Mas sedang bernyanyi dan suaranya bagus sekali.
Makasih. Saya kan sedang mengadakan acara buka bersama dan mungkin Mas berkenan untuk hadir untuk mengisi.
Neng. Jangan lupa ya Mas ya, saya tunggu kabarnya.
Kalau gitu saya duluan ya.
Ibarat pepatah mengatakan.
Kano bukan sembarang kano.
Itu kanu ditaruh di atas pasir.
Walaupun banyak cewek yang naksir.
Tapi tak kuasa hatiku menahannya.
Makanya kedatangan saya kemari.
Mau mengajak arisan ibu.
Untuk buka puasa bersama dengan saya.
Senang sekali Nak Reno mau.
Buka puasa bersama. Tapi di sini juga.
Kebetulan saya sudah.
Meme san salu teng pat.
Kafe dengan.
Ala Eropa.
Dengan kilauan lilin.
Lilin kecil.
Macam itu.
Kan ya macam steak lah, Bu, itu ya, steak yang dipotong-potong gitu. Ih, kalau gitu romantis sekali Nak Reno ini. Aduh, Ibu senang sekali.
Ibu bisa saja. Ya, saya memang laki-laki yang selalu mengangkat harkat martabat kehormatan seorang wanita, Bu.
Aku paling benci loh, Bu, dengan lelaki yang agak genit-genit sama perempuan.
Ih, benci kali aku.
Ibu sangat setuju sama Nak Reno. Aduh, Ibu betul-betul suka, tambah suka Ibu sama Nak Reno. Aduh.
Kalau gitu tunggu sebentar, Ibu akan panggil Anissa.
Baik sekali Bu ini.

Dengarkan aku ya.
Sekarang kau langsung ke tempat yang aku bilang tadi. Standby di sana, jangan ke mana-mana.
Ya, siapkan semuanya sekarang ya.
Kaya juga tuh orang.
Aduh, bisa beli baju baru gue.
Sayangku, cintaku, datang.
Jangan lari, sayangku.
Ah, kangen. Jauh-jauh datang dari kampung, sayangku.
Jangan pergi sayang, Julia.
Jangan tinggalin Aa ya.
Tidak sanggup untuk menerimanya.
Tunggu, ada laler.
Oh, maaf, Pak, itu.
Tai lalat, Neng. Iya, maaf.
Sama, ah juga kangen. Katanya mau buka di restoran hotel bintang 5. Ini dia restoran.
Hotel bintang 5. Tempatnya betul ini. Tapi permasalahannya, abang ini baru ingat kalau.
Hari ini hari Jumat. Tambah 2 hari lagi, bintang kelima jadinya nih.
Berhubung Jumat jadi bintang 3, tapi tak apalah, tak masalah. Yang paling penting bukan tempatnya.
Tapi kualitas orangnya bintang 5, macam Abang Reno Nila. Ah, makanlah. Steaknya mana, Bang? Katanya mau makan steak.
Itu dia. Permasalahan ini steak lokal. Kalau steak kan biasanya kan potongan daging sapi. Berhubung ini.
Daging ayam namanya bukan seti.
Tapi semur. Macam itu, tapi rasanya tak beda jauh, sama saja lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astagfirullahaladzim.
Neng Julia cantik pisan.
Ih, Aa bisa aja. Gombal. Memangnya Aa ular berbisa? Beneran, Neng. Swear, Aa mah tidak akan.
Pernah bohong. Udah, tuh. Julia ada nasi bungkus buat A. Nasi bungkus. Tambah cantik Neng mah. Luar biasa.
Gimana kalau torang taraweh di dekat masjid yang ada wartegnya?
Kita kan belum pada buka.
Janji ya, jangan ngerampok duluan nih. Janji, jangan ngerampok duluan ya.
Aduh, Julia, Julia. Gue tuh nggak mungkin ngebohongin
Ya. Lu juga janji. Benar. Ya udah. Oke. Yuk.
Ah, makan yuk. Ada apa, Neng?
Enggak, biasa pada mau makan juga. Yuk. Oh iya.
Duluan nih. Akan imam, laki-laki.